Si Unyunyu kau itu.
Oh iya ya, kan Om Jin udah tua banget.
Om Jin ingat sama seseorang.
Yang Om Jin cinta.
Pasti namanya Putri ya kan?
Nah, kok tahu sih?
Kan tadi Om Jin panggil-panggil Putri.
Iya ya, bener juga ya.
Tumben pinter kau.
Kok malah si bule-bule KW itu pakai?
Dunia bisa terancam, Pak Kiai.
Dunia bisa terancam.
Bener banget kata Boim.
Sinyo nasional aja, Pak Kiai.
Sultan itu letoy, Pak Kiai.
Menakuti doang dia Pak Kiai. Itu Sultan.
Baik.
Sudah aku duga.
Sultan memang anak yang dipilih Allah.
Untuk membantu aku.
Akhirnya nongkrong di sini juga.
Padahal udah lama nggak main ayunan, Om Jin.
Aduh, tiba-tiba kenapa ya?
Kok ingat sesuatu?
Yang ada di benak pikiran Om Jin.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Manis.
Juga.
Ayah datang untuk sebuah kabar gembira.
Apa itu, Ayah?
Dari negeri seberang.
Yang ingin ayah kenalkan padamu.
Siapa itu, Ayah?
Pengen tahu siapa sih pemuda itu?
Ada dua pemuda rupanya.
Jangan-jangan ada apa dengan si Putri?
Saya berencana memintamu.
Untuk menikahi putriku.
Bisa perang adat kalau begini caranya nih.
Tidak ada niat sedikit pun dari hamba.
Untuk menyinggung perasaan Paduka.
Dan tidak ada maksud dari hamba.
Untuk bersikap tidak sopan.
Ataupun kurang ajar.
Terhadap Paduka Raja.
Hamba tidak bisa menerima.
Permintaan Paduka Raja.
Jangan menolak Sultan Aji.
Ini untuk kejayaan kerajaan bersama.
Agar tetap terjalin.
Silaturahim yang erat.
Di antara dua kerajaan ini.
Apabila Sultan menerimanya.
Saya berhutang budi.
Ini demi kejayaan negeri dan rakyat.
Hamba menerima permintaan Paduka.
Sultan Haji, tunggu pembalasanku. Kau sudah.
Merebut kekasihku si Putri. Aku
Tidak akan pernah memaafkan kau.
Masuk.
Wah!

Kenapa kau selalu mampu mengimbangi kesaktianku?
Aku mempunyai alasan kenapa aku berkhianat.
Itu semua gara-gara kau.
Kau yang telah berkhianat pada adikku.
Kau tidak mempunyai alasan.
Untuk membantai prajurit.
Aku bisa saja menghabisimu saat ini.
Sebagai seorang raja.
Aku berhak menghukum seorang penjahat.
Dan pengkhianat sepertimu.
Main ambil aja.
Jangan sembarang kau ambil putri.
Neng Aida lagi ngapain?
Ini Babang Gemes jadi.
Lihat itu.
Lihat.
Ayo.
Goyang-goyang sendiri.
Apa ya?
Aduh.
Kau selalu mengingatkan aku sepanjang masa.
Om Jin, Om Jin kenapa sih?
Jangan-jangan Om Jin galau ya?
Kok tahu sih kalau Om Jin lagi galau?
Apa sih yang Sultan nggak tahu tentang Om Jin?
Kayak nggak tau Om Jin aja.
Om Jin kan hidupnya sudah ratusan tahun.
Gimana sih kau?
Masih unyu kau itu.
Oh iya ya, kan Om Jin udah tua banget.
Om Jin ingat sama seseorang yang Om Jin cinta.
Pasti namanya Putri ya kan? Nah.
Kok tahu sih?
Kan tadi Om Jin panggil-panggil Putri.
Iya ya, benar juga ya.
Tumben pinter kau.
Kalau ingat Putri, rasanya jantung ini deg-degan.
Makan gak enak, tidur gak enak.
Aduh, gimana sih?
Kenapa sih selalu ada?
Waduh, duh.
Nyi Bunga, Nyi Bunga.
Kira-kira dong, nih hampir gue patah ini.
Ingat, Belis, jangan pernah main-main selagi kita lagi bertugas.
Karena kalau sampai kita gagal, bisa-bisa Raden marah besar.
Siapa juga yang main-main?
Ya udah, aku mau pergi dulu.
Sultan di mana?
Tempat apa ini?
Aku

tunggu aku mau pergi dulu